Kemeriahan pesta kembang api dan panggung musik.
Menyambut ulang tahun DKI Jakarta di panggung Jakarta Fair.
Selain adanya pameran multiproduk sebagai agenda utama Jakarta Fair.
Pihak penyelenggara juga menggelar acara kembang api dan panggung musik.
Pesta kembang api dibuka oleh Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta,
Syaifullah yang mewakili Gubernur DKI Jakarta.
Kemudian dilanjutkan dengan acara musik yang dimeriahkan oleh.
Penyanyi muda Indonesia, Isyana Sarasvati.
Menurut Syaifullah, acara penyambutan tahun ini lebih baik dan lebih ramai.
Dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Acara Jakarta Fair akan digelar hingga 17 Juli mendatang. Ada upaya dari panitia penyelenggara bahwa ingin menjadi yang terbaik, dan tadi saya tanya dibanding tahun lalu dalam jumlah hari yang sama sejak pembukaan, apakah jumlah pengunjung.
Bertambah, ya kalau indikatornya itu ya bertambah berarti lebih baik.